Kondisi lalu lintas di kawasan Cikarang Minggu pagi tadi masih lengang.
Sisa gelombang 2 arus balik diprediksi akan terjadi pada hari ini.
Jumlah kendaraan yang akan kembali ke Jakarta bukan hanya dari pemudik jarak jauh.
Namun juga pemudik lokal atau jarak dekat bersamaan dengan hari pertama masuk sekolah maupun kerja.
Namun lonjakan diperkirakan masih dapat terjadi karena tambahan pemudik lokal.
Lalu bagaimana pantauan arus balik dari gerbang tol Cikarang Utama hingga sore hari ini?
Ada produser lapangan kami di sana, sudah ada Debbie Astari yang akan melaporkan langsung.
Debbie, selamat sore, pantauan Anda bagaimana dengan kendaraan yang kembali ke Jakarta?
Peningkatan jumlah volumenya apakah sudah menurun atau masih cukup tinggi sampai sore hari ini?
Selamat sore Reinhardt, peningkatan jumlah kendaraan dari arah Cikampek menuju Jakarta di sore ini.
Dapat saya katakan memang lebih meningkat bila dibandingkan hari kemarin.
Di mana hari ini hingga pukul ya beberapa saat yang lalu jumlah kendaraan yang sudah melintas ke arah Jakarta.
Ada sekitar 45 ribu, di mana bila kita bandingkan dengan kemarin jumlah kendaraan di jam yang sama ada sekitar 30 ribuan dan juga.
Memang dari pagi hari hingga sore hari ini peningkatan kendaraan baru nampak pada mulai siang hari hingga saat ini pukul 5 sore, Reinhardt.
Dan juga namun kondisinya masih ramai lancar. Di belakang saya dapat kita lihat kecepatan laju rata-rata kendaraan ada di sekitar 80 hingga 100 km per jam.
Dan juga belum nampak antrian yang cukup mengular atau cukup panjang di masing-masing gardu tol.
Maksud saya hanya sekitar
5 mobil saja antriannya di tiap gardu tol, dan pihak Jasa Marga sendiri memaksimalkan seluruh gardu tol ke arah Jakarta.
Yaitu sebanyak 24 gardu tol.
Dan juga hingga saat ini memang pihak kepolisian maupun Jasa Marga belum memberlakukan sistem rekayasa arus lalu lintas apa pun.
Baik dari kontraflow dan juga one way.
Namun memang hingga saat ini pihak kepolisian atau Jasa Marga masih nantinya.
Kondisi arus lalu lintas semakin padat begitu.
Dan beberapa saat yang lalu saya baru saja mendapatkan informasi bahwa sedang terjadi kepadatan di kilometer 50 hingga 46 menuju Jakarta.
Terjadi perlambatan dan juga antrian kendaraan sepanjang 4 km.
Dan untuk daripada kepadatan ini sendiri, kami masih menunggu konfirmasi resmi dari pihak kepolisian ataupun Jasa Marga, Reinhardt.
Dan juga dapat saya kabarkan hingga sore hari ini.
Angka yang melintas ke arah Jakarta memang masih dapat saya katakan lebih meningkat.
Hal ini dikarenakan 2 hari yang lalu.
Kendaraan yang mengarah ke Cikampek atau keluar Jakarta seimbang jumlahnya.
Bila kita bandingkan dengan yang arus balik ke Jakarta.
Artinya memang di sini ada fenomena pemudik lokal.
Di mana memang para warga Jakarta yang
Melakukan libur akhir pekan.
Nantinya akan kembali ke Jakarta.
Dan bercampur dengan jumlah kendaraan pemudik jarak jauh yang akan kembali ke Jakarta begitu Reinhard.
Dan ini menjadi antisipasi bagi para pihak kepolisian dan juga Jasa Marga untuk menyiagakan sistem rekayasa arus lalu lintas.
Dan prediksi sendiri di hari ini ada sekitar 100 ribuan kendaraan yang akan melintas di arus balik Lebaran.
Baik, terima kasih Debbie.
Lestari untuk laporan Anda langsung dari gerbang tol Cikarang Utama.